Termasuk juga kami telah berkomitmen di LPSK bahwa kami adalah sahabat saksi dan korban. Jadi kalau kami kemudian menempatkan diri di
Dan selalu kita jawab dengan pemenuhan tanggung jawab.
Agar sejalan dengan agenda pembangunan nasional.
Punya satu visi aja, pasti lebih hebat lagi basket Indonesia.
Dengan BKN RI melalui rangkaian rapat internal bersama unit terkait guna mempersiapkan asesmen yang dilaksanakan untuk mengakses pegawai KPK.
Ada desakan dari KNKT untuk memperinci prosedur pemeriksaan kokpit.
Kami merencanakan bagaimana kekuatan Indonesia, kekuatan kebudayaan, kekuatan kesenian, kekuatan ekonomi ikut mewarnai kancah dunia.
Bawaan baik koper maupun juga oleh-oleh. Nah, kalaupun mereka memang membawa muatan yang berlebih, begitu mereka akan dikenakan biaya tambahan.
B. Pegawai yang tidak memenuhi syarat.
Antara stok nasional dengan stok yang ada di Bulog kan.
Coba diperhatiin lebih seksama gejala dan apa yang dirasakan.
Berarti sejauh ini baru satu korban saja yang melaporkan.
Dua sisi yang terjadi di pasar gitu.
Mencari kesempatan di tempat lain itu masih sangat terbuka lebar.
Karena kemudian orang juga udah mulai ada yang foto-foto tuh di
Untuk lebih mengenalkan konsep permakultur kepada masyarakat,
Apa, venue-venue-nya masih dirapikan.
Nih, tendanya ada di pinggir sungai.
Memiliki itu dan sekarang tidak.
Mungkin 3 hari ke depan juga akan ready, akan bisa menampung sekitar kurang lebih 4 ribuan pasien gejala ringan.
Yang saya hormati Ketua, para wakil ketua, dan para anggota lembaga-lembaga negara.
Ngadio harus mengeluarkan dana 60 juta rupiah lagi.
Karena kalau sudah layak jalan, sudah pasti lulus uji emisi.
Untuk menuju ke arah Jakarta.
Nah, ya itu sebuah momen dan alhamdulillah sih dengan berbagai macam kerumitan dan kompleksitas.
Biar kuat, biar nggak cengeng.
Menjadi perhatian banyak kalangan karena memunculkan ledakan dan kobaran api.
Atau mereka masih sangat agile dan adaptasi untuk kemudian apa, bekerja di tempat lain itu tuh.
Kalau bandara nanti di sini selesai.